Jangan terlalu kasar sama anak. Anak ini perlu dikasih pelajaran. Nyuri kok di rumah.
Sendiri di jalanan sana. Namanya juga anak-anak. Ingat ya, kamu harus ganti uang.
Ibu yang hilang di dompet jumlahnya 200.000. Tidak boleh kurang, ngerti? Caranya gimana, Bu?
Peduli yang nyopet kek, ngerampok kek, yang penting diganti.
Maaf, Bu, rumah di sebelah disewakan? Ya, 500.000 sebulan. Dapat makan dua kali, cuci.
Baju gratis. Nggak apa-apa, Bu. Tapi soal makan dan cuci pakaian, saya bisa melakukan.
Kunci rumah sebelah. Itu udah termasuk paket. Jadi mau makan sendiri.
Atau nyuci sendiri, harganya sama dan dibayar di muka, cash. Baik, saya akan bayar.
Biar gue aja yang nganter.
Masuk yuk. Assalamualaikum.
Rumah ini terawat baik loh. Aku yang bersihin tiap hari.
Kalau tidak keberatan, Adi keluar.
Dia demen sama lo. Kalau dia kencan, jangan mau gratis, mesti bayar. Dia dingin, gua nggak dianggap sama sekali.
Malu-malu kali, namanya juga anak muda. Kalau dia benar-benar nggak tertarik sama gue gimana? Ya, begituan aja lu pikirin. Lu pelet, susah.
Bener sih. Iya ya, cerdas juga. Songong lu ya. Gue emang cerdas. Lu nya aja nggak pernah denger orang tua kalau ngomong.
Kok kurang satu lembar?
Tadi ada 8.
Mi, kamu ngambil uang ibu di dompet ya?
Ini kok hilang selembar?
Enggak, aku punya uang sendiri.
Enggak, kemarin ibu kan dapat bayaran dari Sarmo 400 ribu.
Tapi ini kok tinggal 350 ribu.
Padahal ibu belum belanja ke mana-mana.
Aku nggak tahu.
Tanya Rengga, mungkin dia yang ngambil untuk main judi di rumahnya Tanu.
Memang keterlaluan itu anak.
Itu apa dia?
Duluan. Ya.
Dari mana kamu dapat uang untuk judi ini?
Susah payah ibu mencari duit.
Sampai harus jual diri.
Ampun, Bu. Ampun.
Jangan terlalu kasar sama anak.
Anaknya perlu dikasih pelajaran.
Nyuri kok di rumahnya sendiri.
Di jalanan sana.
Namanya juga anak-anak.
kamu harus ganti uang ibu yang hilang di dompet jumlahnya dua ratus ribu
tidak boleh kurang
Ribu.
Kurang, ngerti?
Cepat dapat duit.
Persimpangan jalan dekat.
Sasarannya pengendara yang lewat di jalan sana.
Seperti yang aku ajarkan tadi.
nah gue tau tuh caranya
Kamu jangan sekali-kali nyuri duit ibu lagi di dompet, ya.
Udah senah makan.
Mereka butuh makan.
Jadi hanya itu yang bisa mereka lakukan.
Kenapa bisa begitu?
Kenapa orang tuanya membiarkan anaknya melakukan perbuatan maksiat?
Sungguh di luar akal sehat.
Justru mereka melakukan dengan akal sehat.
Pada saatnya nanti.
Kamu akan tahu.
Jadi benar kamu naksir laki-laki itu?
Sepertinya dia orang berduit.
Saya mau minta tolong sama Mbak buat melet dia.
Dia itu orang berduit.
Gimana caranya supaya dia bisa naksir sama Nelly?
Tidak usah ragu-ragu.
Kamu itu kan seksi.
Pelet dengan keseksianmu.
Goblok. Nih, campurkan ke tempat makanan dan minuman dia.
Khasiatnya tokcer, Mbah.
Akan mabuk kepala.